Memang nih momen Hari Raya Idul Adha selalu saja dihiasi oleh berbagai cerita.
Ada cerita juga soal sapi yang masuk ke kafe, kerbau yang membuat Pak RT masuk rumah sakit.
Juga berkah Idul Adha yang meningkatkan omzet para pedagang.
Ya, kami rangkum semuanya dalam serba-serbi Idul Adha 1439 Hijriah versi Good Morning.
Panitia kurban di Masjid Agung Sumatera Utara membagikan sekitar 4.600 paket daging kurban ke masyarakat.
Penerima hanya perlu menunjukkan kartu dengan barcode khusus untuk menerima jatah daging kurban.
Petugas pembagi tinggal men-scan atau memindai kartu dan komputer menampilkan nama pemilik kartu penerima lengkap dengan alamatnya.
Dengan cara digital ini, penerima tidak perlu mengantri lama atau berdesak-desakan.
Berbeda dengan di Medan, ribuan warga miskin di Surabaya, Jawa Timur Rabu siang berdesakan demi mendapatkan daging kurban.
Yang dibagikan oleh Pengadilan Negeri.
sejumlah penerima yang berdasarkan penerima ini
Sejumlah aparat kepolisian bahkan sampai kewalahan ketika mengatur ribuan warga yang hendak berebut masuk ke halaman kantor pengadilan untuk mendapatkan daging kurban.
Sesaat sebelum disembelih, seekor sapi terekam kamera warga saat berontak dan merangsek naik ke atap dapur rumah warga di Ujung Berung, Bandung.
Tak lama setelahnya, sapi itu pun mendarat masuk ke ruang dapur.
Warga yang kesulitan mengangkat sapi akhirnya memutuskan menyembelihnya di lokasi.
Tak cuma kabur ke dapur,
Ada juga sapi yang kabur masuk ke kafe saat akan disembelih di Tembalang, Semarang.
Karena kaget melihat sapi berukuran jumbo masuk kafe.
Pengunjung bahkan dibuat kalang kabut dan bergegas keluar dari kafe.
Seekor kerbau yang dibawa menuju masjid di Desa Pedawang, Kudus, Jawa Tengah.
Tiba-tiba mengamuk dan lepas saat hendak disembelih.
Kerbau yang mengamuk bahkan menabrak sejumlah pengendara sepeda motor dan merobohkan pagar rumah warga.
Momen Idul Adha juga menjadi ladang untung bagi para pedagang.
Contohnya, para pengepul kulit kambing dan sapi dadakan yang berjualan di area wisata religi Sunan Ampel, Surabaya.
Pengepul dadakan membeli kulit sapi dan kambing kurban sebelum dijual kembali ke pengepul besar.
Dalam sehari, pengepul kulit mengaku bisa meraup omset 2 hingga 3 juta rupiah.
Permintaan akan tusuk sate meningkat dua kali lipat lebih dibandingkan hari-hari biasanya saat momen Idul Adha.
Pada hari biasa, setiap pengrajin bisa membuat 10 hingga 15 ikat tusuk sate.
Satu ikatnya diisi lebih dari 100 tusuk.
Namun pada Idul Adha satu orang bisa menghasilkan lebih dari 20 hingga 25 ikat per hari.
Saat hari biasa, satu ikat tusuk sate dijual pada hari biasa 1.500 hingga 2.000.
Namun pada momen Idul Adha dijual lebih dari Rp3.000 per ikat.